Ibu jangan, Bu.
Ini saya bawa, sisanya langsung diludahin.
Ya. Permisi. Ibu.
Pingsan, Bu. Bu, Bu, ibu.
Tolong anterin.
Iya, Pak, tolong Pak, anterin ke sana, Pak. Pak, tolong ke Jalan Kenanga ya, Pak ya. Hati-hati, Pak. Iya.
Gelangnya nggak ada. Aduh.
Ibu udah dong, Bu. Aduh, mati aku. Pasti.
Diambil sama orang.
Ibu di jalan.
tapi sekarang ini memang saya belum punya uang
Mana gelang sama
Katanya 2 hari mau dikembalikan. Ini sudah 3
Jangan, Bu. Ibu jangan, Bu.

Dasar tukang tipu. Mimin harus kembali.
Kembalikan barang saya. Ayo, cepat. Ibu, ibu, maaf. Penipu. Lebih baik kita ngobrolnya di dalam sambil duduk, silakan masuk. Nggak perlu lagi bicara. Nggak usah masuk. Kami mau minta uang kami kembali. Kalau
Tidak, kami akan laporkan Bu Mimin ke polisi. Biar ditangkap saja. Jangan, Bu. Saya nggak mau masuk penjara.
Ibu-ibu sekalian, tolong maafkan ibu saya. Nanti insya Allah saya yang ganti perhiasan ibu-ibu.
Suli, ibu kamu itu emang penipu. Semua warga sini ditipunya. Tadinya kami nggak percaya.
Tapi ternyata kami sendiri kena tipu. Iya, sekali lagi saya mohon maaf. Maaf, maaf.
Sudah, pokoknya kami minta uang kami kembali. Dasar tukang tipu.
Ibu kenapa sih harus nipu terus?
Sekarang gimana coba Suri harus ganti perhiasan ibu-ibu itu? Gimana, Bu?
Ya udahlah, sekarang Suli berangkat kerja dulu.
Bu, kalau boleh saya mau minta lembur. Saya juga mau kok bantu-bantu beres-beresin barang-barang.
Lembur. Tapi apa nanti kamu gak kecapean, Suli? Enggak kok, Bu. Saya udah biasa kerja keras.
Kalau gitu, hari ini kamu sudah bisa mulai lembur, ya? Betul, Bu. Terima kasih. Ya udah, saya permisi dulu.
sulit jadi lembur bu

lho bu dia bisa sakit kecapean
Bu. Hati-hati.
Bu, dia bisa sakit kecapean.
Itulah, Ndi. Ibu juga sudah bilang sama Suli.
Tapi dia tetap memaksa.
Ibu juga nggak tahu.
Sepertinya dia menanggung beban yang berat.
Tapi dia tidak mau cerita.
Suli seperti Tia ya, Ma.
Suka kerja keras.
Juga nggak banyak bicara.
Ngapain tuh anak?
Jam segini belum pulang.
Rajin banget sih.
Gak tahu, lembur kali.
Rajin banget sih.
rajin banget sih
Ternyata udah malam banget ya, nggak kerasa.
Mudah-mudahan masih ada kendaraan umum.
Kayaknya kamu kecapean.
Aku antar pulang yuk.
Aku bisa pulang sendiri.
Makasih ya, Bang.
Ngapain kamu malam-malam keluyuran?
Oh, aku baru pulang kerja.
Baru pulang kerja.
Paling-paling kamu berdua-duaan dengan cowok yang kerja di sana kan?
Pan, kamu itu udah salah sangka.
Aku harus jelasin semuanya.
Dia itu tuh cuma.
Aku nggak perlu penjelasan dari kamu.
Kamu mau pegangan tangan?
Kamu mau peluk-pelukan?
Aku nggak peduli.
Ya Allah, kenapa Arpan jadi salah sangka gini ya?
Itu kan Bapak.
Masya Allah, Pak.
Bapak habis minum-minum ya?
Oh.
Semua.